Aneurisma adalah membesarnya pembuluh darah otak akibat melemahnya dinding pembuluh darah.
Aneurisma yang pecah dapat mengakibatkan kondisi fatal, yaitu pendarahan otak yang luas hingga kerusakan otak.
Jika ini terjadi, pasien bisa mengalami cacat atau bahkan kematian.
Salah satu pasien aneurisma, Dallas Pratama, mengaku sempat tidak sadarkan diri setelah aneurisma di otaknya pecah.
Maksudnya yang kejadian terakhir ketika saya serangan.
Jadi ya di situ istri saya waktu di rumah, jadi istri saya doang satu-satunya yang saya ingat.
Yang lainnya saya totally lupa, ulang dari nol, ngeriset.
Jadi saya mengingat orang tua, teman, saudara, satu persatu.
Terus badan pun saya itu seperti bayi terlahir kembali.
Jadi belajar jalan, menghafal lagi satu persatu.
Arah ke mana gitu. Itu hampir 2 tahun gitu.
Rumah Sakit Pusat Otak Nasional Profesor Dr. Mahar Mardjono, Jakarta.
Saat ini menangani sekitar 100 kasus aneurisma otak setiap tahunnya.
Penanganan aneurisma dapat dilakukan dengan beberapa metode.
Seperti bedah mikro atau endovaskular.
Teknik terbarunya adalah cerebral flow diverter.
Cara ini tidak membutuhkan operasi besar.
Tekniknya mirip dengan pemasangan ring di jantung.
Ini adalah salah satu.
Teknologi yang baru pada penanganan aneurisma.
Namanya flow diverter.
Maksudnya ini adalah sejenis stand yang nantinya bisa mencegah.
Pembuluh darah yang tadi terjadi aneurisma itu untuk pecah.
Dan dengan pemasangan stent itu aliran darah diarahkan ke arah yang normal.
Sehingga aneurisma ini bisa lambat laun mengecil.
Dan menjadi.
Aneurisma otak dapat terjadi pada siapa saja.
Umumnya sebelum pecah, aneurisma tidak bergejala.
Oleh karena itu, masyarakat disarankan rajin mengontrol tekanan darah.
Menjaga pola hidup sehat dan istirahat yang cukup.